Kayak ada suara bayi deh. Oh, suara bayi. Oh iya. Hanya kira-kira itu suara bayi siapa ya?
Dia pada mau kabur nih. Oh, Asuma, Turobemo, ini kalian pada mau ke mana? Mau ke mana? Pasur Giti ada itu ibu lagi.
Maaf, Pak. Boleh saya?
Udah ajan maghrib. Ah, ayo siap.
Minum, minum. Siap, siap. Ayo. Siapa azan? Yang azan aja nggak ada kok. Dra, Dra, Dra.
Kita tidur cepet banget ya? Iya, pantes soalnya kan kita tadi tidur.
Tapi, oh tapi. Kenapa pada nggak ngumpul? Ya iyalah, azan aja belum. Kan belum.
Ada yang azan nih. Ya udah, kamu aja man yang azan. Kan nggak boleh. Kamu aja apa kata Ustadz Muhtar? Kan nggak boleh menunda-nunda.
Waktu. Yaudah kamu buruan azan. Udah. Lukman azan dulu ya. Yuk. Aduh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah.

Siapin ini.
Buat buka puasanya pada. Ya udah, ya udah.
Berarti waktunya buka puasa.
Loh, ini bukan azan dari handphone saya loh.
Ini azan apa ini?
Tuh, masih belum.
Coba Ustadz cek keluar ya.
Oh iya, masih terang belum kelihatan gelap nih Ustaz.
Kalau belum gelap, terus ini azan apa ya?
Hayya 'alal falah.
Barusan saya dengar azan, padahal masih jam.
ini kan tuh
Sore ya? Bener kan? Tuh, sama jam tangan saya.
Ustaz, kalau begitu kita harus segera cek ke masjid sekarang juga, Ustaz.
Kayaknya ada yang rusak deh apanya.
Jangan pakai nanyain Pak Ade.
Mungkin dia lagi tidur apa kecapean.
Makanya tadi kan saya tinggal di gerbang berdua.
Tenang semuanya, tenang.
Udah, keep, keep.
Anak-anak, ya Allah, jangan ngetawain calon suami empok dong.
Lagi itu ngapa sih pala pakai berbusa begitu?
Udah kayak cucian rendeman.
Tadi saya mandi terus dengar azan maghrib.
Makanya aku langsung keluar.
Dilap, lap dulu, lap biar bersih.
Kasih banyak. Iya. Nah, gitu. Kan.
Yang bulbul duduk aja cari posisi.
Terima kasih, Pak Siti.
Airnya apa?
Calon suami saya ngapa atu-atu begini?
Astagfirullahalazim ya Allah.
Semuanya stop, jangan makan dulu, stop.
Aduh, kalian main buka puasa aja.
Kalian tahu nggak?
Ini belum waktunya maghrib.
Handphonenya Ustadz Ridwan.
Dan di jamnya Ustazah Nuyuy.
Itu masih jam setengah.
6.
Lihat nih. Udah, jangan diterusin.
Iya kan? Masih 5.30.
Eh, sekarang aku sama Ustadz Musa.
Siapa tadi yang azan?
Saya.
Ustadz.
itu ustadz glajayana
Azan. Jadi gini, Pak.
Sekarang jam berapa? Jam 6. Waktunya azan. Ya udah saya azan.
Aja karena nggak ada yang azan. Nah, gitu, Pak Ustadz. Aduh, aduh, Ustadz, jam 6 gitu ya?
Jangan-jangan jamnya ngaco nih, Ustadz.
Ustadz, padahal Pak De bilang kemarin tuh jam masjid baru dibenerin.
Kalau memang baru dibenerin jam masjidnya, berarti nggak ngaco dong, Ustadz.
Iya ya Ustadz. Ini saya ngelihat itu pintu jamnya agak kebuka nih ya.
Berarti emang ada yang sengaja nih.
Nyepetin waktunya ke jam 6, terus langsung bisa untuk buka puasa.
Sekarang pertanyaan Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Siapa yang cepetin jamnya ke jam
Aduh ya sayang ya.
Aduh, Sobri, udah deh kamu minum aja.
Kan kamu udah batal puasanya.
Udah deh, ah, nggak usah ngeledek aku terus.
Aku tuh cuma mau ngamalin tausiah dari Ustadz Muhtar.
Eh, Sobri, tausiahnya sih bener.
Tapi kamu tuh yang salah ngertiin, Sobri.
Makanya kalau Ustadz lagi tausiah itu dengerin baik-baik.
Tidur, Fahimtum?
Udah, stop, stop semua.
Jangan ribut dulu.
Ini bulan puasa ya.
Dibawa santai aja, dibawa santai aja.
Nanti kalau kamu marah-marah terus.
Bintang kebaikan kamu akan minus atau berkurang.
Itu memang sungguh.
Kayak ada suara bayi deh.
Kira-kira itu suara bayi siapa ya?
Kayaknya dari arah gerbang.
Bang, ngapain ke gerbang?
Itu bocah ya.
Udah pasti nih.
Pasti dia pada mau kabur nih.
Asuma, Turobemo, ini kalian pada mau ke mana?
Ada itu, Ibu.
Iya lho Pak Srikiti.
Kasian tenan lho.
Pasrikiti.
Boleh saya numpang di masjid?
Sebentar lagi buka puasa.
Saya mau istirahat, Pak.
Boleh ya, Pak?
Boleh, boleh, boleh.
Boleh, Bu, boleh.
Eh, anak-anak, bocah-bocah.
Kalian semua dengar aba-aba dari saya.
ini luar mana pak
Kalian tunggu di dalam masjid dulu ya.
Karena azan benerannya masih nanti.
Ustazah mau ngecek teman-teman kalian di luar ya.
jangan berantem lho
karena azan benerannya masih nanti

jangan berantem loh
bu silahkan duduk
Silahkan menikmati hidangan yang sudah sedia.
Dan saya ustazah.
Mohon pamit ke gerbang kembali.
Karena gerbang belum ditutup, takut bocah pada kabur.
Kalau gitu, assalamualaikum saja.
Bu, ini anaknya kenapa kok nangis terus?
Gak tahu, Ustazah.
Semenjak saya puasa.
Anak saya tuh sering nangis dan rewel.
Dikasih ASI juga nggak mau.
Bu, ibu yang lagi hamil.
Sama ibu yang lagi menyusui itu diibaratkan seperti orang sakit.
Jadi nggak apa-apa kalau nggak puasa.
Yang penting nanti ibu mengqodho puasanya.
Daripada anak ibu sakit.
Lebih baik ibu buka aja ya.
Bentar lagi mau buka.
Tanggung kalau saya buka sekarang.
Anak-anak, tolong ambilin air mineral ya buat ibunya nih.
Kok banyak banget sih, kan cuma satu.
Tapi kan kita juga mau bantu.
Ustazah mau suapin anak ibu dulu ini ya.
Sendok untuk menyuapi bayi itu.
Makasih ya, Butet.
Ya udah, yang lainnya duduk lagi.
Buktikan anak ibu itu nangis karena haus.
Mungkin karena ibu berpuasa.
Jadi air asi ibu itu jadi dikit.
Oh gitu ya.